Kita bisa terus merajut silaturahmi, merajut persatuan kesatuan.
Karena persatuan kesatuan inilah sesuatu yang sangat-sangat mahal.
Dan apabila kita bisa pertahankan, negara kita terus akan langgeng, akan kuat, akan abadi.
Kita mengenang masa muda kita.
Dan kita bangga melihat bahwa ada generasi-generasi.
Yang siap meneruskan perjuangan kita.
Kita akan berbuat yang terbaik.
Untuk masa depan bangsa kita.
Dan kita ingin meninggalkan contoh yang terbaik.
Dan mereka berhasil memberi nilai-nilai yang terpatri di dalam jiwa kita.
Kita menaruh cita-cita kita di pundak kadet-kadet ini.
Dari Universitas Pertahanan, dari akademi-akademi.
Akademi Militer, AAU, AAL, Akademi Kepolisian.
Saudara-saudara, adik-adik ini yang akan meneruskan cita-cita kita.
Membangun Indonesia yang makmur.
Membawa bangsa kita untuk bersama.